Kalian akan kami tangkap.

Gusti Prabu Amukmarugul.
Sumpah seorang maharaja.
Aku pasti nanti akan bisa mematahkan batang lehermu, Argadana.
Berjanji kepadamu, Maisa.
Aku akan membuat perhitungan kepadamu.
Dan mau apa kalian datang kemari?
Kami adalah pasukan Pajajaran.
Kami diutus untuk menangkap kalian.
Aku tidak pernah mengenal kalian ataupun melihat kalian.
Mungkin kalian hanya mengada-ngada.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Calon putra mahkota Pajajaran.
Hayalanmu terlalu tinggi, bocah tengik.
kau tidak pernah mengenal saya
Aku
aku tidak pernah mengenalmu
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Mana ada seorang raden berpakaian prajurit rendahan seperti itu?
Akan kusuruh para prajurit untuk menangkap kalian.
Aku sudah lelah mendengar bualan bodohmu.
Kalian akan kami tangkap.
Ternyata aku gagah juga memakai pakaian bangsawan.
Sebenarnya aku yang lebih pantas menjadi putra mahkota.
Siapa orang itu? Dia memakai pakaian bangsawan.
Tapi aku tidak pernah melihatnya.
Aku adalah junjungan kalian.
Beri hormat kepadaku.
Kami tidak mengenal Raden.
Kalian tidak tahu siapa aku.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Putra mahkota kerajaan Pajajaran.
Salam hormat kami, Raden.
Maaf, kami tidak mengenal Raden.
Ayo kita pergi sebelum ada masalah.
Hei, kenapa kalian malah kabur?
Dasar tidak sopan.
Padahal aku adalah Raden.
Ternyata.
Perutku sangat
Prabu, kami sudah berhasil menangkap prajurit yang membuat
Onar tadi. Hadapkan mereka ke
Aku akan menang.
Putraku Surawisesa.
Ini sangat mustahil. Putraku sudah merampok rakyat.
Pajajaran. Mereka tidak mungkin akan melakukan itu.
Apa yang sudah kau lakukan?
Mohon ampun, Ayahanda.
Mereka lah yang menyerangku duluan.
Kami terima salah.
Kalian mengira aku adalah perampok.
Ampuni kami, Raden.
Kami terima salah.
Sekarang kalian sudah tahu kan?
Bahwa aku adalah calon putra mahkota.
Ini bukanlah kesalahan mereka.
Yang menjadi pertanyaan buat.
Kenapa kau berpakaian seperti itu?
Kalian sudah merampok rakyat.
Sama sekali tidak, Ayahanda.
Aku bertarung melawan Mahesa.
Tapi karena aku masih terluka, aku kalah dalam bertarung.
Dan dia memaksaku untuk berganti pakaian.
Dan kau, Curali.
Saya teh disuruh Argadana, Gusti.
Kau sudah berkomplot dengan Argadana.
Tidak, saya teh disuruh dan dipaksa oleh Argadana untuk mengikuti keinginannya.
Kalau tidak, saya teh dibunuhnya.
Gitu, Gusti Prabu.

Raden Kian Santang. Besok.
Kita yang bicara.